Terlahir dengan tidak memiliki kedua tangan bukan menjadi halangan bagi seorang pemuda di Ponorogo.
Untuk hidup layaknya seperti orang lain.
Dengan menggunakan kedua kakinya, ia dapat beraktivitas dan memenuhi kebutuhan hidupnya sehari-hari.
Meskipun lahir tidak memiliki kedua tangan, tetapi Bejo, warga desa Sahang,
Kecamatan Ngebel, Ponorogo memiliki semangat hidup yang pantang menyerah.
Meskipun masih tinggal bersama kakak iparnya, Bejo tetap bisa beraktivitas layaknya orang lain.
Namun semuanya dilakukan dengan menggunakan kedua kaki.
Mulai dari mengangkut kayu, memotong rumput, dan juga berbagai aktivitas lainnya.
Tidak hanya itu, Bejo juga bisa memanjat pohon dengan cepat sambil membawa alat untuk memotong buah.
Semuanya dilakukan hanya dengan kaki.
Meski demikian, tidak banyak pekerjaan yang bisa dilakukan oleh Bejo saat ini.
Sejak kecil dia sudah putus sekolah karena keterbatasan biaya.
Untuk aktivitas sehari-hari nggak kesulitan?
Lahir dari kandungan ibu itu lahir sudah begitu.
Dan cacat gitu.
Tapi meski Bejo tidak memiliki tangan ini, merepotkan keluarga nggak, Mas? Enggak, Mas, alhamdulillah.
tidak mas alhamdulillah
Dia mandiri semuanya.
Bejo berharap terutama kepada orang yang juga lahir dengan keterbatasan fisik.
Sepertinya bisa hidup lebih kuat dan juga mandiri dalam menjalani kehidupan ini.